Satu, dua, tiga.
Waspadalah saat akan buang hajat di kamar mandi.
Seorang warga di Ciracas, Jakarta Timur.
Dikejutkan dengan penampakan ular sanca di lubang kloset kamar mandinya.
Menurut Kasi Ops Damkar Jakarta Timur,
Saat melapor, warga menyebut ular sudah setengah badan berada di dalam kloset. Jangan dibiarin.
Setelah rumahnya ditinggal seharian.
Senin malam, petugas berhasil menarik tubuh ular sanca dengan perlahan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Ular dibawa ke kantor damkar untuk diserahkan kepada pecinta reptil.
Sudah separuh badan masuk ke dalam kloset itu sendiri.
Dan kami dari tim langsung bergegas.
Megang dulu ekornya, kita tarik perlahan-lahan.
Cukup perlawanan ya, karena ular cepat megar juga.
Sehingga agak kesulitan kita untuk menarik ular tersebut.
Sementara itu, seekor ular sanca menghebohkan siswa SDN 04 Cinangka.
Kecamatan Ciampea, Bogor, Jawa Barat.
Saat para murid akan masuk kelas pada Senin pagi.
Ular langsung ditangkap penjaga sekolah beserta warga sekitar.
Dengan dimasukkan ke dalam karung setelah mulut ular diikat.
Warga menduga ular ini datang karena lokasi sekolah yang berada di dekat.
Aliran sungai serta lahan ternak warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.